Pelari mengikuti kompetisi lari gratis terbesar di Indonesia.
Brilliant Free Run 2019 di Surabaya.
Kompetisi menyambut ulang tahun Bank Rakyat Indonesia atau BRI ke-124 tahun ini.
Berhadiah total ratusan juta rupiah.
Setelah sukses dengan penyelenggaraan di Solo, Jakarta, dan Bogor.
Brilliant Free Run digelar di Makodam 5 Brawijaya, Surabaya.
Kompetisi lari gratis terbesar se-Indonesia ini diikuti oleh kurang lebih 10.000 peserta.
Ada tiga kategori dalam Brilliant Free Run 2019 Surabaya.
1K. Hari ini 10K ya. Mau dapetin uang 15 juta rupiah. 2, 1.
Antusiasme terlihat jelas dari wajah para pelari.
Selain tidak perlu membayar untuk ikut lomba ini,
Para pelari akan berebut hadiah total Rp198 juta.
Menurut Direktur Utama BRI, Sunarso,
Kompetisi Brilliant Free Run 2019 juga ingin berkontribusi.
Dalam menemukan bakat dan potensi pelari di daerah-daerah Indonesia. Gubernur Kombes Polisi Budi Indra Darmawan
Dan Brilliant Run Series ini yang di Surabaya merupakan yang ketiga.
Karena yang pertama dilakukan di Bogor, kemudian yang kedua di Solo.
Dan kemudian tahun ini di Surabaya.
Dan alhamdulillah sebenarnya kita ini adalah merupakan lomba lari gratis terbesar di Indonesia. Ya.
Terbesar di Indonesia.
Dan memang pendaftarannya semua melalui aplikasi online.
Dan diharapkan diikuti oleh.
Maksimal sih sebenarnya itu 10.000.
Tetapi alhamdulillah yang daftar sampai 12.000 lebih.
Sangat membanggakan ya.
Karena ternyata masyarakat sangat antusias untuk mengikuti lomba lari ini.
Dan ini sesuai dengan tujuan kita selain dalam rangka merayakan ulang tahun.
Juga mau mengajak masyarakat semua aktivitasnya supaya aktivitas yang sehat.
Dan supaya masyarakat kita menjadi masyarakat yang makin sehat.
Selamat ulang tahun untuk BRI yang ke-124.
Dari 10.000 pelari di Brilliant Free Run 2019,
Surabaya Series ini, beberapa tampil dengan kostum atraktif.
Selamat ulang tahun Bank BRI.
Meski berkostum unik, mereka tetap semangat berlari.
Tidak hanya unik, kostum-kostum ini juga memiliki pesan tersendiri.
Monster untuk memberantas orang yang malas berolahraga.
Monster yang mengingatkan orang yang cuma bilang semangat, semangat, semangat.
Tapi tidak mau berlari, itu kita berantas.
Kita harus semangat untuk berlari, semangat berolahraga.
Supaya Indonesia sehat, Indonesia maju.
Ini kita tunjukkan, pakai gini aja bisa lari.
Mosok tidak pakai apa-apa, cuma jalan.
Artis Ibnu Jamil yang ikut dalam

Juga mengapresiasi lomba ini.
Senang banget bisa lari di Surabaya, bisa ketemu dengan teman-teman pelari di Surabaya.
Ternyata Surabaya emang sangat luar biasa, pelarinya udah mulai banyak banget.
Tracknya juga oke banget dan apa namanya untuk penyelenggaraannya, untuk memikirkan apa safety runningnya juga sangat luar biasa.
Jadi semua teman-teman di sini para pelari sangat enjoy sekali untuk menikmati.
Selain kompetisi lari gratis Brilliant Run 2019 Surabaya Series,
Ulang tahun BRI ke-124 ini juga melakukan konservasi 19 sungai.
Pelatihan UMKM, dan bedah 40 rumah tidak layak huni.